Perlakuan buruk sejumlah pengendara mewarnai masa PSBB tingkat Bandung Raya dan Provinsi Jawa Barat.
Pengendara yang nekat mudik tak segan-segan memarahi petugas.
Bripka Irwan salah satunya.
Sudah lebih dari sebulan, Bripka Irwan bertugas di pos checkpoint PSBB Gerbang Tol Cileunyi.
Kemarahan pengendara yang melanggar sudah menjadi makanan sehari-hari.
Namun Bripka Irwan tetap memberi pemahaman kepada pelanggar.
Kita memberikan pemahaman bahwa bapak atau ibu nanti nyampe di wilayah tujuannya pun harus menjalankan karantina 14 hari.
Nggak bisa berkumpul dengan keluarga gitu kan.
Mendingan Bapak tinggal aja di tempat sekarang yang domisili daripada nanti pulang ke rumah pun.
Selain menularkan kepada warga atau keluarga, juga nggak bisa bertemu dengan keluarga karena harus dikarantina ya.
Hal serupa dirasakan Mega Nabila.
Cuaca terik tak lagi dihiraukannya.
Petugas kesehatan bagian farmasi di Puskesmas.
Riung Bandung ini menjadi petugas pos checkpoint PSBB di gerbang tol Buah Batu.
Sejak PSBB tingkat provinsi berlangsung.
Kerinduan kepada keluarga karena tak bisa berlebaran bersama tak menyurutkan semangat Mega.
Tugasnya sebagai garda depan menjadi motivasinya.
Meski sejumlah pengalaman tak mengenakan sempat ia rasakan.
Kita udah memberitahu dengan baik-baik.
Tapi merekanya malah kayak ngegas ngegas gitu kan.
Dengan ya ada yang marahnya.
Dengan kata-kata gitu.
Terus ada yang memang dia dikasih tahu.
Memang dia mau ngikutin.
Tapi dengan cara ya kayak mobilnya tuh digas gitu ya.
Kayak ya mungkin mereka kecewa.
Petugas lain di checkpoint PSBB Gerbang Tol Buah Batu pun mengalami hal yang tak jauh berbeda.
Petugas kepolisian, TNI, Dinas Perhubungan, Satpol PP, dan PMI yang bersiaga sejak sebulan lalu ini.
Sudah tak asing lagi dengan gertak.
Pengendara bandel.
Nah, kalau masyarakat biasanya kalau marahnya itu mobilnya digerung-gerung ya.
Mobilnya digerung-gerung dan dikecot-kecot, biasanya kembali keluar tolnya ya sambil muka marah lah.
Hampir tidak puas, tapi memang karena yang pertama juga bulan puasa kemarin.
Jadi intinya kita bersabar saja.
Sejak Senin pagi hingga siang,
Mobil berplat nomor luar kota diminta memutar balik oleh petugas checkpoint PSBB di gerbang tol Buah Batu.
Karena terindikasi akan mudik.
Sangat disayangkan sampai menjelang akhir masa pemberlakuan PSBB masih terjadi sejumlah pelanggaran.
Diharapkan masyarakat dapat sama-sama kooperatif selama PSBB berlangsung.
Dengan tunda mudik, tetap di rumah saja dan menerapkan pola hidup sehat.
Untuk sama-sama memutus mata rantai penyebaran COVID-19.
Rizka Rizlia, Helmi Suryanegara, Kabupaten Bandung.